Kondisi arus lalu lintas di ruas tol Palimanan Kanci atau Palikanci di kilometer 196 Plumbon terpantau ramai.
Intensitas kendaraan dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah kian meningkat dibanding hari sebelumnya.
Kendaraan yang melintas di Tol Palikanci Kamis pagi didominasi mobil jenis minibus yang berplat nomor luar daerah menuju Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Mulai Jumat besok, 5 hingga 16 April akan berlaku pelarangan operasional bagi truk sumbu 3 untuk melintas di Jawa Barat.
Hanya truk yang membawa bahan pokok, bahan bakar, dan obat-obatan yang diperbolehkan melintas.
Sementara di jalur Pantura Indramayu, Jawa Barat, kendaraan pemudik yang didominasi kendaraan roda 2 mulai ramai.
Kendaraan pemudik dari arah Jakarta yang memasuki Indramayu sudah ramai sejak pagi.
Diperkirakan akhir pekan besok menjadi puncak arus mudik Lebaran 2022.